Pasalnya, kampung susun yang ia idamkan sudah mulai rampung.
Bagi semuanya, termasuk saya juga.
Gue liat di highlight story lu, lu nembak clutch shot tuh yang time out, sampai overtime itu.
Tidak bisa kita hindari begitu terkait implementasinya.